Sejarah panjang ibu kota Jakarta hingga menjadi kota metropolitan menjadi sebuah cerita yang menarik untuk disimak.
Dan berikut ini adalah kisah perjalanan panjang kota Jakarta.
Penetapan tanggal hari lahir ibu kota Jakarta, yaitu 22 Juni, adalah bentuk pengingat bahwa perang saudara antara dua keturunan Prabu Siliwangi.
Dengan keterlibatan Demak dan Portugis ini pada akhirnya berujung kehancuran.
Dan awal dari penjajahan Belanda selama 3,5 abad lamanya.
Namun, sejarah selalu memiliki dua sisi yang menarik untuk ditelusuri.
Menurut saya lebih banyak merupakan sesuatu yang tidak ada kaitannya dengan sejarah.
Tetapi sebuah pesanan politik yang lahir di tahun 1950-an, terutama di masa Wali Kota Sudiro.
Jadi aneh sebuah kota tidak punya hari lahir, apalagi kota itu dibayangkan akan menjadi ibu kota.
Karena itu Pak Sudiro meminta kepada seorang ahli untuk mencari hari lahir kota Jakarta dan dia tidak bisa menemukan.
Lalu dia membuat sebuah konstruksi, interpretasi yang sebenarnya tidak punya basis sejarah.
Inilah awal polemik dari penentuan 22 Juni sebagai hari lahir kota Jakarta.
Mendatangi salah satu daerah yang menjadi ikon dari sejarah kota Jakarta, yakni Kota Tua.
Bangunan yang sudah berdiri sejak tahun 1700-an ini sudah mengalami banyak alih fungsi.
Di bawah pemerintahan Belanda, Gedung Fatahillah adalah kantor Dutch East India Company atau VOC.
Gedung ini juga pernah menjadi penjara, pengadilan, gereja, sampai akhirnya menjadi tempat wisata.
Sebenarnya kan Jakarta ini sudah mengalami berkali-kali pergantian nama ya. Dua-dua.
Juni itu hari di mana Fatahillah membantai dan mengusir orang-orang Sunda Pajajaran dari kota ini gitu.
Karena kan ini kan sebenarnya kepentingannya politik, kepentingannya penguasaan wilayah.
Mengalahkan Pajajaran kemudian mendirikan kota Jayakarta.
Jayakarta ini dalam bahasa Sangsekerta sebenarnya.
Jaya dan Karta, kemenangan yang kota kemenangan.
Kemudian pada masa pemerintahan JP Coen, VOC Belanda 1619 tanggal 30 Mei masuk ke sini.
Mengalahkan Pangeran Jayakarta, mengusirnya.
Kemudian JP Coen mendirikan kota Batavia.
Ketika Jepang datang, Jepang memberi nama kota ini Jacatra.
Sebenarnya warga asli dari Jakarta ini sebenarnya siapa sih?
Nah, orang-orang Betawi sendiri sebenarnya adalah orang-orang yang
Tinggal di Batavia.
Nah, siapa itu?
Ya mereka yang dari berbagai etnis itu.
Dari Tionghoa, Arab, India, termasuk Bugis, Makassar, Bali, Batak, semuanya yang tinggal di sini.
Keragaman budaya yang hadir di Jakarta dapat tercermin melalui kulinernya.
Nasi ulam adalah hidangan nasi yang disiram dengan kuah berempah.
Diberi taburan kacang tanah tumbuk atau serundeng dan daun kemangi.
Di atas nasi ulam biasanya ditambahkan bermacam-macam lauk pauk.
Di nasi ulam Misjaya ini yang terkenal adalah perkedel dan dendeng manisnya.
Ini perbedaannya nasi ulam sama nasi uduk itu apa sih, Pak?
Jauh berbeda sih kalau nasi uduk kan pakai santan.
Kalau nasi ulam enggak, lagi banyak ramuannya, ada bumbunya, ada macam-macamnya.
Itu ada kerupuk mungkin banyak lah gitu macam-macam. Saya demen.
Menunya juga banyak.
Lengkap sudah perjalanan kita untuk mengenal kota Jakarta.
Dari mulai sejarahnya yang panjang, agak berpolemik.
Dan kini kita bisa menikmati hasil kebudayaannya seperti kuliner yang mencerminkan Jakarta.
Sebagai melting pot dari berbagai etnis yang hadir.
Semuanya hidup bersama, hidup berdampingan, saling melengkapi.
Seperti nasi ulam yang saya makan tadi.
Syara Mediana, Robin Kitt, Jakarta.